Pandemi belum usai dan klaster COVID kian meningkat.
Hal ini tidak memberhentikan para pencinta olahraga ataupun pesepeda.
Melakukan aktivitas olahraga di awal minggu tahun 2022.
Di minggu pertama 2021, beberapa komunitas sepeda mengawali tahunnya.
Dengan menyelenggarakan acara First Sunday Ride di FX Sudirman.
Meskipun update terakhir COVID-19 di tanggal 2 Januari 2021 meningkat,
Kasus, sekitar 50 peserta pesepeda tetap datang.
Persani Riding ini kita buat karena antusias teman-teman dari komunitas ya.
Jadi kita bikin ini tuh ya sebenarnya sih biar kita nggak takut juga dengan COVID.
Tapi tetap kita jaga 3M itu gitu.
Kebiasaan berkumpul di masa pandemi.
Masih belum juga berubah.
Namun beberapa pesepeda meyakini selama menjalankan protokol 3M dengan baik,
Dan memiliki tujuan utama berolahraga.
Imunitas tubuh akan meningkat.
Jujur sih khawatir, tapi kan tergantung lagi ke diri kita masing-masing ya.
Pokoknya intinya kita harus tetap jaga kesehatan.
Jaga imun kita biar nggak turun.
Kan olahraga juga membantu dan jauhin kerumunan sih.
Makanya dari tadi juga kita nggak dekat-dekat kerumunan yang rame gitu.
Selain pesepeda di Jalan Jenderal Sudirman.
Juga dipenuhi komunitas lari.
Untuk mengantisipasi penyebaran COVID-19.
Salah satu pelari memilih rute yang lebih sepi.
Sekarang saya sendiri, jadi better di grup yang kecil atau mendingan lari sendiri.
Dan nanti juga saya nggak ke arah sana yang bakal ramai.
Jadi pilih rute yang emang kita tahu tuh emang sepi.
Disayangkan sejumlah pelanggaran protokol kesehatan.
Masih banyak terjadi saat olahraga di Minggu pagi.
Seperti sejumlah
Peserta justru melepas masker di saat seperti foto bersama.
Diah Ayu Lestari, Robin Kitt, Jakarta.